Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom, sejumlah buruh yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI.
Melakukan aksi demo menolak kenaikan upah minimum provinsi.
Unjuk rasa ini dilakukan menjelang pengumuman dan penetapan UMP 2020 serempak oleh para gubernur pada tanggal 1 November 2019.
Unjuk rasa ini digelar di depan Balai Kota DKI Jakarta.
Para buruh menolak kenaikan upah minimum provinsi atau UMP sebesar 8,51%.
Buruh KSPI ingin bertemu dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Sebelumnya, KSPI telah memberikan surat audiensi untuk bertemu dengan gubernur, namun belum ada tanggapan.
KSP mengaku telah melakukan survei real ke swalayan dan pasar tradisional.
Agar dalam pengajuan kenaikan UMP nominal yang diajukan dapat bersanding dengan nominal yang ditetapkan oleh pemerintah.
Kita ingin bertemu dengan Bapak Anies Baswedan selaku Gubernur DKI Jakarta.
Untuk memberikan kekuatan.
Untuk memberikan keyakinan kepada Bapak Anies Baswedan.
Agar berani menetapkan UMP DKI Jakarta untuk 2020.
Sebesar apa yang direkomendasikan oleh Dewan Pengupahan unsur buruh.
Yaitu sebesar 16% dan kalau dinominalkan itu sebesar 4.600.000.